Pandemi COVID-19 yang menghantam Indonesia membuat Bali terpuruk.
Wisata memang menjadi salah satu sektor yang paling terdampak.
Dan penutupan penerbangan maupun lokasi wisata hampir membuat Bali layaknya kota tak berpenghuni.
Pelaku ekonomi kreatif di Bali pun terdampak dan harus bangkit maupun berjuang demi melanjutkan hidup.
Dampak pandemi COVID-19 dirasakan oleh banyak orang, termasuk Made Sri Rahayu.
Seorang karyawan di salah satu sekolah swasta yang juga pemilik UMKM di Bali.
Awal 2019, ia baru saja merintis usaha di bidang fashion.
Tak seorang pun tahu dunia akan mengalami krisis yang begitu besar.
Begitupun Sri Rahayu.
Dimulai dari hobinya membuat kue, Sri Rahayu mendapat dukungan penuh dari anaknya untuk memulai usaha kuliner.
Anak-anak lagi komen, "Bu, enak pizzanya, jual, Bu."
Akhirnya iseng dah, ya anggaplah pakai iseng-iseng, coba saya upload di Facebook, di sosial media.
Saya kebetulan ada Facebook dan Instagram juga, saya upload di sana.
Tahu-tahu ada yang minat untuk beli, pesen. Nah, ya saya coba jual.
Kemudian akhirnya mereka review yang belanja, bilang enak.
Akhirnya dari mulut ke mulut dan dari itu.
Udah dari Facebook dan Instagram akhirnya saya dapat orderan.
Melihat peluang dalam bisnis kuliner, Sri Rahayu mulai berpikir untuk memperbesar usahanya.
Sri Rahayu berencana untuk membuka sebuah kafe kecil di halaman rumahnya dengan menjual menu sederhana dan roti buatannya.
Untuk itu, Sri pun sadar bahwa ia membutuhkan modal yang tak sedikit.
Bak gayung bersambut.
Sri Rahayu mendapatkan informasi dari Koperasi Krama Bali tentang program pembiayaan.
Ultramikro dari Badan Layanan Umum Pusat Investasi Pemerintah atau BLUPIP.
Pembiayaan ultramikro atau UMI dari BLUPIP didapat Sri Rahayu pada April 2020 sebesar 10 juta rupiah.
Dana yang didapat Sri langsung digunakan untuk membeli peralatan pembuatan kue serta kafe.
Pembiayaan ultramikro atau UMI merupakan program tahap lanjutan dari program bantuan sosial menjadi kemandirian usaha yang menyasar usaha mikro yang berada di lapisan terbawah.
yang belum bisa difasilitasi
Yang belum bisa difasilitasi perbankan melalui program KUR atau Kredit Usaha Rakyat.
Pemerintah memberikan subsidi.
Sedangkan untuk pembiayaan ultramikro itu dananya dari pemerintah.
Dan kita menyalurkannya melalui lembaga keuangan bukan bank.
Karena tadi masyarakat yang kita layani itu belum bankable.
Sehingga mereka perlu syarat-syarat yang lebih mudah dibandingkan dengan persyaratan.
Ketika mereka mendapatkan layanan perbankan.
Hingga saat ini PIP sudah menyalurkan 10 triliun rupiah ke tiga lembaga.
Yaitu PT Pegadaian, PT Permodalan Nasional Madani atau PNM, dan PT Bahana Arta Ventura atau BAV.